Yang jualnya soalnya tua. Kamu juga pakai dilayanin.
Buruan nyuci. Iya, Mak, iya. Tin, berapa, Tin?
Assalamualaikum.
Mak, tahu nggak ini baju-baju siapa?
Itu bajunya Aceng.
Kurang asem. Pantesan makin banyak cucian tiap hari.
Mak, mak, mak.
Mau ke mana atuh, nanti dulu.
Ini kan baju bajunya si Aceng yang beliin si EM.
Kasian atuh si Em.
Jadi kumaha tuh?
Emak pura-pura tidak tahu.
Eh, jangan dekat-dekat.
Kita bukan muhrim.
Ih, awas ya kalau nyari kesempatan.
Ih, siapa yang nyari kesempatan, Mak?
Saya teh bukannya mau ngelaba.
Bagaimana?
Untuk hal-hal buruk kamu memang jago dah.
Eh, jangan ketawa.
Itu bukan pujian.
Mestinya teh kamu sedih.
Bu, Pak, punten.
Saya numpang jualan di sini.
Ininya saya pindahin sebentar ya, Bu.
Ini enak, Bu, ciloknya.
Sebentar ya, Bu.
Pedes ini teh, Bu.
Ada satu.
Daripada cemberut, mending nyobain cilok buatan saya.
Hitung-hitung saya teh balas tanda jasa sama kamu.
Kenapa jualannya nggak di puskesmas?
Mas, kan rame.
Saya baru aja dapat tempat manggal di sini.
Biar orang-orang pada tahu dulu saya jualan di sini.
Betul juga sih, Kang.
Ada yang kurang nggak bumbunya atau apa gitu?
Loba, Tin, banyak artis-artis ibu kota.
Dokternya cantik, Ceng.
Ah, ngaco aja, mana ada dokter cantik.
Eh, beneran, Ceng?
Jang, sekolah dokter itu berat.
Banyak belajar, banyak baca, banyak hafalan.
Tadinya cantik, lama-lama keriput.
Saya aja begitu kenal kamu dulu, saya pikir kamu dokter.
hei kamu mengapa begitu
Kalau nggak percaya, kamu lihat aja ke sana.
Namanya Dokter Clara.
Dokter gadungan itu mah.
Yaudah, saya pulang dulu.
Pulang dulu, Mak.
Gak ke puskesmas, Kang?
Siapa tahu emang bener cantik.
Gak tergoda akang mah.
Orang pada ngurus anak, ngurus rumah, kamu malah nongkrong.
Habis belanja, Mak.
Dari tukang jualannya memang udah begini, Mak.
Yang jualnya soalnya tua.
Kamu juga pakai dilayanin.
Heh, buruan nyuci.
Tin, berapa, Tin?
Dicatat dulu ya.
Mak pergi dulu ya.

Depan dulu ya. Oh iya. Cucu teh.
Timur Tengah, Hongkong, Korea, Jepang, semuanya pokoknya udah diceritain.
Sekarang Cece mau tanya sama kamu.
Kenapa kamu mau kerja sama Cece?
Soalnya Cece kasih gaji tiap bulan terus pasti.
Sekarang keluar negeri itu bukan sesuatu yang hebat.
Kamu tinggal naik kapal, nyebrang laut, nyampe Singapura.
Kerja di sana gajinya itu lebih besar.
Mata uangnya naik setiap hari.
Gaji kamu naik setiap tahun.
Kerjanya itu ada batas waktu, maksimal 8 jam.
Kalau kamu lembur, kamu dapat lagi uang lembur.
Jadi uang itu adalah satu hal yang menarik orang untuk bisa pergi ke luar negeri.
Pinter. Enak kan? Enak kan?
Tadi itu vaksin pneumokokus sama vaksin polio ya, Pak.
Udah selesai, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
Kamu harus ingat ilmu yang kemarin.
Pertama, kamu harus bisa membuat orang itu mendengarkan omongan kamu.
Kedua, ketika orang itu sudah mendengarkan kamu.
Kalian harus bisa membuat orang itu tertarik dengan apa yang kalian omongin.
Itu mah nanti aja.
Itu tergantung nanti gimana kondisi di lapangan.
Mudah-mudahan di lapangan lancar, nggak ada apa-apa.
Jadi beres semuanya.
Tut, berangkat atuh yuk.
Sudah selesai, Pak?
Terima kasih ya, Dok.
Ya, sama-sama.
Apa perlu kita tunggu, Pak?
Nggak perlu, Bu.
Pinnya kan sampai besok.
Lagian juga mereka pasti datang lagi, Bu.
Kalau boleh saya antar ibu ya ke rumah Pak Kades.
Untuk istirahat, Bu.
Sementara ini kan.
Ibu belum mendapatkan rumah tinggal, Bu.
Ya, boleh, Pak.
Mamsnya aku tuh.
Padahal kan kita di lapangan tuh udah setengah mati bingit.
Coba aja kalau sampai mamsnya aku yang turun ke lapangan.
Pasti dia nggak bica deh.
Kalau mama kamu yang udah ngomong.
Mama kamu teh ngomong begitu.
Mama kamu teh udah buktiin semuanya.
Kamu tau Maeros kan?
Kalau nggak salah waktu tuh aku lihat Myros di antar bidadari.
Nah, sebenarnya teh bukan Maeros yang bikin orang-orang pergi ke luar negeri.
Ci Yoyo teh ya udah ngerubah pikiran orang-orang.
Cu, berarti momsnya aku keren bingits dong.
Bukan cuman keren, tapi teh jenius.
Suh, suh, suh. Lalur.
Kum, saya minta garam ya. Tadi saya lupa.
Kamu kenapa lagi atukum?
Kan si Esi udah berangkat.
Semalam Esi telepon lagi ya?
Kan Febri udah sembuh, udah mulai masuk sekolah.
Pebri pakai mini set.